Kejaksaan Tinggi Jawa Timur kembali mengeluarkan sprindik baru dan status tersangka terhadap Lanyalla Mataliti.
Namun yang baru dalam kasus ini, jaksa menemukan adanya aliran dana yang mencurigakan masuk dalam rekening keluarga Lanyalla.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Senin siang kembali mengumumkan penetapan LaNyalla Mattalitti sebagai tersangka tindak pidana pencucian uang.
Surat penetapan yang ditandatangani oleh Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur tersebut dikeluarkan pada tanggal 27 Mei lalu bersamaan dengan penetapan tersangka korupsi dana hibah Kadin Jatim.
Menurut Kasi Penkum Kejati Jatim Romi Arizianto, penetapan LaNyalla sebagai tersangka TPPU baru diumumkan setelah penyidik melengkapi berkas keterangan saksi ahli dari PPATK.
Dari laporan yang diterima penyidik diketahui adanya aliran dana.
Hingga ratusan miliar di rekening LaNyalla Mattalitti yang sebagian besar masuk ke rekening keluarga.
Ya, untuk perkara TPPU sebenarnya sudah dikeluarkan surat perintah penyidikannya tertanggal 27 Mei 2016 atas nama tersangka LaNyalla Mattalitti.
Yang kita agendakan untuk pemeriksaan tersangkanya pada hari Kamis tanggal 9 Juni.
2016 ke depan ya.
Hingga saat ini penyidik telah memeriksa 6 orang saksi dan seorang saksi ahli dari PPATK.
Dengan penetapan ini berarti sudah 4 kali LaNyalla Mattalitti ditetapkan sebagai tersangka oleh Kejati Jatim dalam kasus korupsi dana hibah Kadin Jatim yang merugikan negara senilai 56 miliar rupiah.